Ya dampaknya mungkin ya kita mengalami ya kerugian pasti ya kalau memang nanti.
Sapi sedikit dan harganya mahal, terus biaya transportasi tinggi, otomatis ini harga akan.
Luar biasa kenaikannya. Jadi memang kan kalau melalui laut terus ya otomatis kan cost.
Transportasi pasti naik. Kemudian biaya di perjalanan akan lebih memakan waktu. Ini.
Kan untuk pakan sapi di ini kan harus kita tambah beli, jadi otomatis harus nambah.
Dan kita berharap nanti adanya subsidi dari pemerintah untuk bisa ada pakan tambahan ya.
Yang mungkin nanti disiapkan di beberapa daerah karantina.